Di tengah ramainya hiruk pikuk warga ibu kota yang tengah berolahraga pada minggu kedua dibukanya Car Free Day,
Tampak pemandangan yang berbeda.
Mobil-mobil listrik yang akan berlaga dalam ajang Formula E berjajar di sekitar kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Ajang show car Formula E ini pun diapresiasi oleh warga.
Mobil Formula E sengaja dipajang di area Bundaran HI oleh pihak penyelenggara.
Untuk memberi kesempatan bagi masyarakat yang tidak bisa menonton balapan.
Agar bisa melihat lebih dekat mobil-mobil yang akan berlaga di event internasional itu.
Ini semangatnya pertama, masyarakat luas harus bisa melihat dan menikmati.
Apa sih namanya yang namanya gelaran Formula E?
Ya, kita buka kepada masyarakat luas ini loh, Formula E.
Yang kita akan perhelatannya internasional akan kita selenggarakan tanggal 4 Juni.
Ya, perlu diingat tanggal 4 Juni.
Nggak semuanya bisa karena terbatas sekali ya.
Tadi tiket juga sold out ya.
Perhelatan balap mobil listrik Formula E akan dilaksanakan pada 4 Juni mendatang.
Di kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Selama perhelatan balap, seluruh kawasan Ancol tidak dibuka untuk masyarakat umum.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.